Presiden Joko Widodo mengeluhkan angka neraca perdagangan di semester pertama tahun ini.
Jokowi menganggap ketidaksiapan para menterinya melihat peluang ekspor menjadi salah satu penyebab masalah ini.
Saat membuka sidang paripurna kabinet di Istana Kepresidenan Bogor,
Senin siang, Presiden Joko Widodo menyinggung beberapa menterinya.
Seperti Menteri KLHK, Menteri ESDM, Kepala Badan Pertanahan Nasional, dan Menteri BUMN.
Ini akibat menurunnya aktivitas ekspor impor dan investasi di berbagai bidang periode Januari hingga Mei 2019.
Sebelumnya, pertengahan bulan lalu, Badan Pusat Statistik merilis neraca perdagangan.
Defisit hingga 2,14 miliar dolar Amerika Serikat.
Jokowi meminta agar para menterinya memperbaiki koordinasi antar lembaga untuk menyelesaikan masalah ini.
Peluang-peluang yang ada untuk ekspor, sebetulnya kita masih memiliki peluang yang besar.
Apalagi sekarang dengan terjadinya perang dagang.
Kesempatan ekspor kita untuk masuk ke Amerika ini besar sekali.
Dengan pengenaan tarif terhadap barang-barang produk.
Dari Tiongkok, dari China. Ini kesempatan kita untuk menaikkan kapasitas.
Dari pabrik-pabrik, dari industri-industri yang ada.
Tetapi sekali lagi pemerintah ini mestinya memberikan insentif-insentif terhadap peluang-peluang yang ada.
Kalau kita hanya rutinitas, tidak bisa memberikan insentif-insentif khusus bagi eksportir, baik yang kecil, besar.